Anak zaman sekarang emang edan, suka ngelawan sama orang tuanya.
Hei, assalamualaikum. Ya ahli neraka, lihat tanda-tanda sekitarmu. Kiamat semakin dekat. Woi.
Apoy si Uda Gulung singgah ke rumah Ustaz Sepuh. Selepas itu, Uda Ustaz yo pura-pura sakit jadinyo. Indak.
Sakit bana, bana, bana sakit. Oh begitu. Memang dia mah biasa datang ke sana kalau ada yang mau ditanyakan.
Kepada Ustadz Sepuh. Begitu. Kenapa ana tidak berpikir ke situ ya? Antum semalam kenapa ngomongnya?
Begitu sama ana.
Ambil dong. Kebersihan pangkal sihat.
Ruk, cepat banget sembuhnya. Anak kalau marit, kalau sakit tidak boleh lama-lama. Tanggung jawab.
Ana dengan urusan pesantren banyak mengkandar.
Iya. Masukin ke gue ya. Iya, Pak.
Ini salah satu kenapa laporan keuangan.
Laporan pembelian tidak balance. Kapan Bapak terakhir bayar kasbon? Eh.
Saya Sofia, Pak, manajer baru di minimarket ini. Hah, manajer? Eh, Pri. Iya, Pak, CV yang waktu itu Bapak.
Setujui, ini orangnya Pak, Bu Sofia. Bapak juga harus kontrol pola makan. Segala sesuatu yang
Berlebihan itu tidak baik. Maaf ya, Pak. Permisi.
Neng, numpang tanya, Neng.
Bu Muslimah yang tinggal di sebelah sana.
Pindah ke mana ya?
Kurang tahu. Kurang tahu. Iya.
Terima kasih, Neng ya. Iya.
Bang, korannya, Bang.
Majalah terbaru nih.
Versi religi kiamat sudah dekat.
Andi gak mau, Bu.
Bu Ani gak mau motor kayak ginian, jelek.
Andi tuh maunya yang bagusan.
Yang keren, bukan kayak gini.
Andi nggak mau, Andi pengen motor diganti.
Pokoknya ibu harus ganti.
Ibu hanya mampu beli motor ini, Di.
Nggak mau tahu, motor harus diganti, Bu.
Anak zaman sekarang emang edan.
Suka ngelawan sama orang tuanya.
Lihat tanda-tanda sekitarmu.
Kiamat semakin dekat.
Waduh, Bang, tunggu.
Wah, gak jadi beli dia.
Iya, Bang.
Kamu tuh ke mana aja tuh?
Habis dari luar kota, Bang.
Ya gitulah.
Justru itu saya ke sini, Bang.
Ini saya mau ke base camp.
Eh, malah ketemu abang di sini.
Turut berduka ya, Bang.
Makasih banyak ya.
Mendingan kita cari tempat buat kita ngobrol.
Oh iya, kebetulan.
Itu berapa?
Ini kenapa laporan bulan Februari banyak selisihnya ya?
Ah, udah gampang.
Berapa sih saya bayar?
Lagi pula itu juga berkas lama.
Nggak bisa gitu, Pak.
Ini semuanya harus jelas.
Udah nggak usah dipersulit.
Yang penting berkas bulan ini.
Saya perlu tahu data jelasnya seperti apa.
Biar saya tahu di mana letak masalahnya.
Ini kalau dibiarin kayak gini terus.
Emang sengaja mau dibikin bangkrut?
Bapak mau ini semua saya beresin atau dibiarin?
Kalau emang mau dibiarin, untuk apa Bapak rekrut saya?
Kalaupun emang Bapak bangkrut juga bukan masalah saya.
Tolong gantikan Abah Sepuh ke Masjid Baitunur di Kampung Udi.
Sami'na wa ata'na, Umi.
Ana segera meluncur.
Nanti sampaikan permohonan maaf.
Karena abahnya masih kurang sehat. Sami'na wa.
Orang yang melamar itu kamu.
Mungkin aku ndak akan sebingung ini.
Yang tidak banyak takut akan sebuah pernikahan itu kamu.
Pasti aku ndak akan terbebani seperti ini.
Mas Apoy seperti itu karena ada Neneng.
Bener sih, Poi.
Pasti pakai minyak wangi emak.
Dah, mak ngapa ya?
Sama anak sendiri dikit.
Itu minyak wangi kan buat mak ngaji.
Emak dibilangin sama anak sendiri mengapa ya?
Gak apa-apa sih, Mak. Dikit aja. Kenapa mau ke rumah bapaknya Wianti?
Terus tadi bilang, ini anaknya emak bau perengus.
Malu kan, Mak?
Nih, nih peyek titip buat bapaknya Wianti ya.
Mak, gue jalan dulu ya.
Poy, poy, anak muda kagak ada modalnya pisan.
Antum berdua harusnya sudah hakul yakin.
Kalau ana betul-betul dipercaya oleh Ustaz Sefu.
Aneh mah aku yakin banget Bang Ustadz, bener deh.
Ambo sudah yakin.
Ane ambil duluan.
Antum kebiasaan berdua berantem terus.
Artinya bersatu itu pangkalnya keberhasilan.
Plan.

kalau pikiran ashley